Beralih ke informasi lain, kesal rebutan topi, tiga remaja anggota geng motor terlibat perkelahian dalam kondisi mabuk.
Dua orang pelaku mengeroyok dan membunuh temannya sendiri.
Korban tewas akibat luka sebetan celurit.
Dua remaja FA dan MN digelandang ke Satreskrim Polresta Bogor.
Keduanya diduga menghabisi nyawa rekan satu gengnya berinisial MR di area Komplek BNR Kota Bogor Minggu pagi.
Sebelumnya, ketiga remaja itu asik berpesta miras di sekitar komplek.
Kemudian mereka berkelahi lantaran berebut topi salah seorang pelaku.
Korban yang terjatuh kemudian dikeroyok dan dibacok menggunakan celurit oleh kedua temannya.
Meski kedua pelaku sempat membawa korban ke rumah sakit, nyawa korban tidak tertolong.
Jalan-jalan ke BNR. BNR ada yang tawuran. Yang tawuran.
Terus nggak ujung apa tiba-tiba teman berantem sama teman lagi.
Terus si yang punya topi itu nggak mau, pengen dibalikin lagi.
Berantem tadi situ, berantem.
Petugas juga menyisir lokasi demi mencari sejumlah barang bukti yang dibuang di selokan sekitar lokasi kejadian.
Polisi menyita dua bilah celurit, topi, serta dua botol miras.
Masuk korban, tapi mungkin karena emosi, karena.
Semua terpengaruh minuman keras.
Sehingga yang membawa ke rumah sakit itu pun pelakunya sendiri.
Ada pelakunya, ada korbannya, ada saksinya juga.
Yang diamankan ya topinya, terus itu.
Polisi pun memindahkan jenazah korban ke Rumah Sakit Kramat Jati untuk proses otopsi.
Muhammad Juanda, Bogor.